Emak mau nikah sama Om Bagas, Mak?
Emang kenapa?
Wah, berarti Ian punya bapak tiri dong.
Emang kenapa kalau lu punya bapak tiri?
Lah kan gue udah lama jadi jande.
Kesian mamanya.
Tapi Ian belum siap, Ma.
Punya bapak tiri, Mak.
Kan kamu belum ketemu aku.
Kamu ada kepentingan apa lagi buat nahan aku di sini?
Mau bilang, kita kan udah sama-sama sepakat nih buat ngalah demi mama sama abah.
Dan sekarang aku udah mutusin kalau misalkan aku mau ngelanjutin hubungan aku.
Kan lagian hubungan kita juga gak mungkin diterusin lagi kan?
Kamu tega, Ray?
Kamu tega ngianatin.
Kamu tega, Ray.

Ray, kamu kok tega, Ray?
Eh, lu kenapa sih?
Kamu kok tega, Ray?
Lu kenapa sih?
Lu kok gak biasanya kayak gini nih?
Eh, ada apa sih sebenarnya?
Aku mimpi buruk, Ki.
Mimpi buruk apa?
Gue ngigo beneran.
Ya mana lu sadar lah kayak gitu.
Kalau gitu tadi gue beneran mimpi buruk.
Gue mimpi Raya jadian sama Gino.
Ya pantes juga sih.
Lo kayaknya ketakutan banget kehilangan Raya tadi.
Gue gak tau deh, Ki.
Kok bisa sampai kayak gini ya?
Kayaknya emang cinta gue sama Raya itu udah sampai ke tulang-tulang ya.
Apa itu pertanda buruk ya, Gi?
Soalnya gue ketakutan banget kehilangan Raya.
Dan lo juga cemburu sama si Gino.
Bisa aja kan dari masalah itu lo jadi kebawa mimpi deh.
Biar gue tenang.
Ide bagus tuh.
Mendingan lu sekalian sholat aja.
Siapa tahu kan.
Dikasih petunjuk sama Allah.
Gih, buruan gih.
Biar ketenangan dikit.
jangan lu dikatakan jadi gitu
boush fluu kuk askan sup

Aden lagi olahraga.
Ari Aden teh mau sarapan apa?
Apa bibi mau dibuatin?
Nasi goreng spesial.
Atau bibi buatin.
Pakai telur ayam kampung.
Saya juga mau dong.
Bubur ayam pakai telur ayam kampung.
Saja ngagetin. Iya bener banget. Tuh, sarapan kamu mah nyapu taman.
Kalau gitu mendingan bikin yang banyak aja, Bi.
Yang bubur ayam kampung ya?
Soalnya kan Mang Diman juga lapar.
Ya sudah, siap.
Dan itu teleponnya yang bunyi terus, Dan.
Siapa tahu itu.
Halo Kal, ada apaan Kal?
Anak-anak Black Cobra udah ketangkep sama polisi.
Gue dikasih tau Cindy.
Reva semalam nelfon Cindy dan Cindy langsung ngasih tau gue.
Iya, gue juga tahu kok, Kal.
Hari ini tuh si Reva sama papanya.
Jadi saksi di sana.
Lo ke kantor polisi nggak?
Kayaknya enggak deh, Kal.
Soalnya kan itu bukan urusan gue.
Gak enak lah sama papanya Reva.
Tapi kayaknya mendingan kita datang deh.
Gue pengen tahu.
Nasib anak black cobra tuh gimana.
Gak enak kalau ke sana.
Kita kan nggak ganggu penyelidikan.
Ya udah deh.
Jangan kasih tahu ke anak-anak aja ya.

Pada rame di sana.
Dan gue juga takutnya kan mereka juga penasaran kan.
Pengen ngeliat keadaan di sana.
Kalau gitu gue kasih tau Reva dulu ya.
Biar dia tahu kalau kita mau ke sana.
Caem banget nih angkot gue nih ya.
Ini angkot banyak bener depan rumah.
Angkot mah demo-demo.
Ini angkot siapa kok banyak gini sih?
Lu kagak tahu ya?
Ini mak baru beli angkot nih.
Mak kan mau nikah sama si Bagas.
Makanya nih angkot-angkot mak beli.
Emak mau nikah sama Om Bagas, Mak?
Berarti Ian punya bapak tiri dong.
Emang kenapa kalau lu punya bapak tiri?
Kalau gue nikah lagi?
Lah kan gue udah lama jadi jande.
Kesian mamanya.
Tapi Ian belum siap, Mak, punya bapak tiri, Mak.
Yang mau nikah gue.
Udah, ini bukan urusan lo.
Mak beli angkot nih.
Biar si Bagas kagak jadi supir angkot lagi.
Biar jadi juragan angkot.
Cakep kan idenya mak?
Sekolah kagak pinter-pinter.
Emak kagak sekolah aja pinter.
Ikutin nih Mak, biar pinter.
Duh, Adriana nih gimana sih?
Kok malah teleponnya?
Mati gak bisa dikontak.
Teleponnya kok gak bisa dihubungin.
Bikin panik aja nih anak kerjaannya.
Enggak, Yun, mau tanya.
Adriana udah sampai rumah kamu.
Belum.